Kebun Binatang Bandung tengah menjadi sorotan.
Lokasi wisata yang telah berdiri sejak tahun 1933 ini.
Kini terancam disegel dan tidak beroperasi.
Pemerintah Kota Bandung menyebut
Pengelola Kebun Binatang Bandung menunggak biaya sewa lahan.
Sebanyak 13,5 miliar rupiah.
Angka tersebut merupakan akumulasi sewa lahan sejak tahun 2007.
Di mana setiap tahun Kebun Binatang Bandung
Harus membayar sewa lahan sekitar 900 juta.
Pemkot menyebut sejak tahun 1900.
Pengelola kebun binatang rutin membayar sewa.
Namun sejak 2007 pengelola tidak pernah membayar sewa lagi.
Pemerintah Kota Bandung pun telah mengeluarkan surat peringatan.
Agar pengelola kebun binatang segera memenuhi kewajibannya.
Kami akan mencoba berdiskusi dengan berkoordinasi dalam hal ini dengan teman-teman, baik itu dari pihak kejaksaan, karena ada surat kuasa khusus dari wali kota ke Kejati, nanti dari kejaksaan Kejati termasuk Kejari, termasuk unsur-unsur di lapangan, baik itu mungkin kepolisian dan sebagainya.
Bagaimana menyikapi dengan.
Kalau sampai dengan SP ketiga kita keluarkan.
Bagaimana kita tindak lanjutnya, apakah kita segel?
Apakah kita berhentikan dulu operasional pelayanan?
Kunjungan kepada taman safari kebun binatang itu.
Itu mungkin ada hal-hal beberapa hal yang akan kita.
Sementara itu, pengelola Kebun Binatang Bandung.
Membantah tudingan dari Pemkot Bandung.
Pengelola mengklaim lahan kebun binatang merupakan milik yayasan.
Sehingga tidak perlu membayar sewa.
Hal ini diperkuat dengan adanya legal opinion.
Atau pendapat hukum dari Kejaksaan Negeri Bandung pada tahun 2004.
Yang menyebut lahan kebun binatang bukan milik pemerintah Kota Bandung.
Isu ini tuh udah lama ya, Kang ya?
Hampir setiap 4 tahunan atau 5 tahunan itu terjadi.
Dulu zaman wali kota Ridwan Kamil juga pernah terjadi.
Mengklaim bahwa ini lahan.
Tapi setelah diminta fatwa ke kejaksaan.
Sebenarnya waktu itu udah keluar fatwa bahwa.
Ini bukan lahan Pemkot.
Jadi sebenarnya udah clear ya bagi kita.
Dengan luas sekitar 14 hektar.
Saat ini Kebun Binatang Bandung memiliki lebih dari 200 jenis satwa.
Tempat ini pun menjadi salah satu wisata andalan Kota Bandung.
Dengan rata-rata pengunjung mencapai lebih dari 2.000 orang setiap hari.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.